Setelah PDIP, Partai Nasdem dan PKS turut mendaftarkan diri sebagai calon peserta pemilu 2024.
Sebagai parpol yang memiliki kursi di parlemen, Nasdem dan PKS membantah pendaftaran sama-sama dilakukan di hari pertama karena sudah janjian.
Sebelum pendaftaran partai politik calon peserta pemilu 2024 berlangsung, santer terdengar Nasdem dan PKS akan bergabung dalam satu koalisi.
Namun baik PKS dan Nasdem belum memberikan konfirmasi mengenai kabar tersebut.
Kedua parpol hadir pada Senin pagi ke kantor KPU untuk mendaftar secara administratif sebagai calon parpol peserta pemilu. Yaitu Partai Nasdem sudah hadir dan diterima oleh Bapak Sekretaris Jenderal Komisi Pemilihan.
Nasdem menargetkan mendapat 100 kursi legislatif nasional saat pemilu atau berada di posisi kedua.
Ini bagian dari tuntunan makrokosmos dan mikrokosmos.
Kami tentu tidak saling berjanji untuk itu, namun partai-partai telah menghubungi KPU dan KPU mengatur jadwal pendaftaran.
Dan kami mengikuti seluruh ketentuan dan jadwal pendaftaran yang dilakukan oleh KPU dan mensukseskannya.
Agar pemilu kita dapat berjalan dengan baik, sukses sebagai negara demokrasi ketiga terbesar di dunia.
Tentu akan menjadi benchmark bagi demokrasi dunia juga.
Nggak ada janjian.
Nah, yang daftar juga hari ini bukan cuma Nasdem, PKS, ada juga tadi PDIP.
Jadi memang kami ya berantusias ya untuk masuk di dalam pendaftaran di hari pertama ini.
Karena tadi ya kesiapan kami untuk mengikuti pemilu di 2024.
Dan begitu juga untuk menunjukkan juga kepada kader simpatisan dan seluruh masyarakat bangsa Indonesia.
Akan kesiapan PKS mengikuti pemilu.
Di 2024.
Sementara itu, dengan didukung oleh DPD dan DPC se-Indonesia, Partai Hanura menyatakan siap untuk mengikuti kontestasi pemilu 2024.
Wakil Ketua Umum DPP Partai Hanura, Benny Rhamdani, mengatakan Partai Hanura sudah memenuhi syarat yang diberikan oleh KPU untuk ikut andil di pemilu 2024.
Benny Ramdhani menambahkan verifikasi administrasi dan faktual siap dijalani oleh Partai Hanura.
Menyusul dibukanya pendaftaran partai politik.
Untuk mengikuti pemilu tahun 2024.
Mulai kemarin, Partai Hanura memilih mendaftarkan diri ke KPU pada tanggal 8 Agustus mendatang.
Verifikasi administrasi dan faktual siap untuk dijalani.
Dan tentu juga secara lahir batin, ya, kita akan menjadi kontestan politik, kontestan dalam demokrasi.